Aksi kejar-kejaran antara petugas Satres Narkoba.
Polres Metro Jakarta Barat dengan terduga pengedar narkoba jenis sabu.
Terjadi di wilayah Kampung Boncos, Kota Bambu Utara, Palmerah, Jakarta Barat, Selasa sore.
Dalam penyergapan kali ini petugas berhasil menangkap
Empat orang diduga pengedar dan pengguna narkoba.
Saat sedang melakukan transaksi di lokasi.
Satu pelaku di antaranya mengaku sebagai wartawan media online.
Petugas juga menemukan bilik yang digunakan untuk melakukan transaksi narkoba.
Dari bilik tersebut, petugas berhasil mengamankan beberapa gram sabu-sabu.
Dalam plastik klip dan belasan alat hisap sabu-sabu.
Untuk kepentingan penyelidikan pelaku dan barang bukti.
Dibawa ke Mapolres Metro Jakarta Barat.
Tim bisa mengamankan 4 orang dengan barang bukti 6 paket sabu.
Dan 4 orang yang kita amankan ini semuanya positif.
Personil gabungan Polres Labuhan Batu melakukan penggerebekan kampung narkoba.
Dengan sasaran Jalan Padang Bulan, Labuhan Batu, Sumatera Utara, Selasa dini hari.
Dari lokasi, polisi berhasil mengamankan 4 orang bersama barang bukti.
Dalam penggerebekan tersebut, polisi berhasil mengamankan 4 orang.
Berinisial AMS, AR, FR, dan seorang ibu rumah tangga NJ.
Kesemuanya merupakan warga Rantau Prapat, Labuhan Batu.
Diduga keempatnya baru saja mengonsumsi narkoba.
Selain empat tersangka dari lokasi, polisi juga mengamankan 7 paket sabu.
Bong, 7 timbangan elektrik, dan sejumlah peralatan untuk mengonsumsi narkoba.
Tim Liputan CNN Indonesia.